Pendidikan merupakan tolok ukur kemajuan suatu bangsa.
Sebab bangsa maju adalah bangsa yang memiliki sumber daya manusia yang berkualitas dan cerdas.
Banyak persoalan di negara-negara maju diselesaikan melalui program-program pendidikan.
Presiden Joko Widodo ingin membuat lompatan di bidang pendidikan.
Dengan menunjuk profesional muda yang memiliki latar belakang cemerlang.
Oleh sebab itu, Nadiem Makarim dipilih untuk memimpin Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan. Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Menteri termuda di Kabinet Indonesia Maju ini dikenal berhasil mendirikan.
Dan membesarkan beberapa perusahaan startup di Indonesia.
Bahkan, salah satu perusahaan itu kini memiliki nilai valuasi di atas 10 miliar dolar Amerika Serikat.
Atau sekitar 136 triliun rupiah.
Di awal jabatannya sebagai menteri, Nadiem melakukan gebrakan dengan menghapus pelaksanaan ujian nasional.
Sebagai standar kelulusan mulai 2020.
Tidak sampai di situ, di 100 hari Kabinet Indonesia Maju,
Nadiem merangkum program tersebut ke dalam Kebijakan Pendidikan Nasional Merdeka.
Menciptakan ruang-ruang kelas yang partisipatif, yakni guru dan murid semakin baik dalam proses belajar dan mengajar.
Merupakan bagian yang diharapkan Nadiem muncul dari penerapan program Merdeka Belajar.
Interconnectedness, di mana dunia semakin menyatu dalam globalisasi. Dan untuk itu tentu saja industri.
Memerlukan tenaga kerja yang jauh berbeda, yang bisa ya memahami yang namanya disrupsi. Kita.
Memerlukan tenaga kerja yang mau tidak mau harus inovatif ya, harus kreatif, harus bisa.
Berkolaborasi, harus paham teknologi, dan tentu saja harus paham mengenai data dan lain sebagainya.
Nah, apa yang perlu kita lakukan? Tentu saja kita harus memperbaiki sistem edukasi kita sehingga kita.
Bisa menciptakan SDM yang terampil yang bisa ya menciptakan pekerjaan-pekerjaan masa depan yang.
Diperlukan. Oleh sebab itu kita lihat ya bahwa pemerintahan Presiden Jokowi telah memilih seorang.
Menteri Pendidikan dan Kebudayaan yang lain dari yang lain, seorang yang masih
Muda, masih milenial, dan tentu saja dengan berlatar belakangan teknologi dan inovasi. Dia
Adalah Nadiem Anwar Makarim, adalah Menteri Pendidikan Kebudayaan kita yang baru yang.
Diharapkan akan memberikan terobosan baru juga dalam membangun sistem pendidikan kita di Indonesia.
Halo Mas Nadiem atau Mas Menteri ya, sekarang kita bisa menyapanya karena usianya tuh masih belum.
Tahun, masih 35, jadi masuk dalam kategori milenial ya. 35. Nah, saya lihat.
Ini merupakan suatu risk atau keberanian ya bagi pemerintahan kita untuk memilih seorang seperti.
Anda. Tapi pasti ada alasannya karena kita memang harus memiliki terobosan-terobosan baru dalam.
Sistem pendidikan kita sehingga SDM kita bisa jauh lebih kompetitif ya, bisa.
Memasuki era industri 4.0 ini dengan siap. Sudah kira-kira 100 hari ya, walaupun ini masih
Waktunya untuk membangun pendidikan dalam 100 hari itu mungkin tidak bisa ya. Bagaimana Mas Nadiem? Apa
Apa saja kita sudah tahu ada yang namanya Merdeka Belajar, ada Kampus Merdeka, kemudian ada.
Transformasi dalam BOS, tapi saya lebih tertarik ya. Dalam 100 hari ini apa-apa.
Saja yang perlu ditanamkan untuk membangun fondasi edukasi yang bisa.
Loncat ke masa depan. Iya, makasih Mbak Desi. Mungkin 100 hari itu waktu yang sangat singkat ya untuk.
Memperbaiki pendidikan bahkan 5 tahun tidak cukup. Ini makan waktu mungkin 10-15 tahun gitu.
Jadinya sebenarnya dalam 100 hari pertama yang kami lakukan di Kementerian.
Pendidikan Kebudayaan adalah untuk melihat apa saja sekat-sekat regulasi yang bisa menahan perubahan, yang bisa menahan inovasi, itu apa saja. Hal-hal yang sifatnya administratif ataupun memaksakan.
Keseragaman dan lain-lain. Jadi itu benar-benar 100 hari semua kebijakan dari assessment yang merdeka, kampus yang merdeka, dan dana BOS.
Yang kemarin dilakukan itu semuanya adalah step pertama, langkah awal untuk memulai proses kreativitas dan inovasi di dalam setiap sekolah. Jadinya Merdeka Belajar itu sebenarnya suatu filsafat bahwa di dunia yang akan datang, dunia sekarang dan yang akan datang adalah keseragaman bukan suatu hal yang akan meningkatkan kualitas.
Dan sudah terbukti selama ini ternyata dengan berbagai macam standar aturan dan keseragaman itu ternyata tidak menciptakan kualitas. Jadi kita harus mencoba sesuatu yang baru. Kita harus mencoba membuat organisasi-organisasi pendidikan kita inovatif, kreatif, dan kolaboratif. Dan itu tidak bisa terjadi dengan begitu banyaknya birokrasi dan regulasi yang menyekat orang-orang yang bekerja di unit pendidikan tersebut.
Ya, jadi secara konkretnya apa-apa saja sekat-sekat ataupun regulasi yang harus di istilahnya dikesampingkan, karena betul sekali yang Nadiem tadi katakan.

Masih di bawah. Ini kan berarti ada sesuatu yang selama ini tidak.
Betul. Jalan. Betul. Dan beberapa hal yang tidak jalan sama ini masalahnya. Hampir semua ada masalahnya, Mbak Desi.
Tapi banyak sekali hal, contohnya kalau memang angka PISA itu yang udah standar sistem pendidikan internasional perbandingan kita sangat rendah, itu artinya ada masalah dengan cara kita mengukur keberhasilan di dalam sistem pendidikan kita.
Yaitu selama ini.
Dari sistem nasional itu namanya UN. Ya, ujian nasional.
Jadi sudah itu udah yang pertama harus menjadi suatu warning buat kita bahwa walaupun UN kita kayaknya sudah oke-oke, sudah ada sistem assessment yang baik.
Tapi ternyata waktu dites dengan standar internasional, yaitu kemampuan bernalar yang sebenarnya penting itu.
Bukan kemampuan menghafal yang sekarang ditekankan sistem pendidikan kita karena adanya assessment-assessment secara nasional ini seperti UN.
Itu terjadilah suatu gap. Nah, kelihatan sekarang gap ini.
Jadinya kita harus mempertanyakan apa sebenarnya fungsinya tes ujian nasional yang ada sekarang ini.
Makanya itu dulu harus kita ubah menjadi lebih mendekati soal-soal dan kriteria seperti di PISA, yaitu bukan kemampuan menghafal.
Kalau bahasa bukan kemampuan untuk mengerti gramatika.
Bukan kemampuan untuk mengerti, oh ini kosakata yang terbaik, cara menyusun kalimat.
Seperti ini, tapi bagaimana anak itu bisa mengerti suatu bahan bacaan.
Bisa menganalisa makna daripada bacaan itu.
Contoh kalau numerasi misalnya.
Bukannya dia mengerti konsep-konsep matematika yang sangat tinggi dan sangat sulit.
Dan bisa menghitung-hitung di otaknya dia secara cepat.
Untuk numerasi adalah bagaimana anak itu bisa menggunakan konsep-konsep berhitung dalam memecahkan suatu masalah yang real.
Dalam suatu konteks.
Itu sangat berbeda.
Yang dibutuhkan di dunia masa depan adalah kemampuan bernalar.
Ini kan semua skills ya.
Jadi dengan Merdeka Belajar ini mungkin bisa lebih konkret lagi.
Selain ujian nasional itu ditiadakan lah istilahnya.
Tapi semacam assessmentnya itu berdasarkan apa nanti?
Dan bagaimana metode dalam pembelajaran seperti itu?
Jadi di luar daripada mengganti UN jadi asesmen kompetensi ya.
Idealnya seperti apa?
Sangat sulit mengetes kreativitas, kemampuan berkolaborasi dengan suatu standardized test.
Nggak semua yang penting dalam pendidikan itu bisa diukur dalam tes pilihan ganda.
Itu harus pertama dimengerti.
Bahwa sebenarnya hal-hal yang lebih penting lagi yaitu kreativitas, kolaboratif, kemampuan berkolaborasi, kemampuan komunikasi.
Kemampuan untuk punya compassion terhadap sesama, itu akhlak.
Itu hal-hal yang sangat sulit diukur dengan pilihan ganda.
Makanya yang kita ingin lakukan adalah.
Membuat aktivitas-aktivitas di dalam kelas itu partisipatif.
Ya, kuncinya.
Guru di depan berceramah, mengajar, dan murid semua mendengarkan, bukan seperti itu lagi.
Sekarang ini metodenya adalah ada silabus yang dikontrol secara pusat.
Itu ada materi.
Sekarang asumsinya adalah guru punya itu materi harus ditransfer kepada murid.
Murid tinggal dengerin aja.
Menghafal, lalu nanti dites.
Ini bukan namanya pembelajaran.
Ini adalah namanya.
Menghafal. Nah, proses pembelajaran adalah sebenarnya proses refleksi.
Di mana gurunya pun harus melakukan refleksi.
Di mana apa itu kurikulum, dia olah lagi.
Dalam diri dia olah lagi, dia buat penilaian sendiri.
Dari proses itulah guru mulai mengerti esensi dari pembelajaran kurikulum itu.
Baru setelah itu dengan muridnya.
Muridnya pun harus berpartisipasi dalam proses itu.
Harus berdiskusi, bertanya.
Muridnya yang harus presentasi.
Menyebut lagi apa yang diutarakan oleh guru.
Perdebatan harus terjadi.
Dan juga harus banyak tanya, banyak coba, banyak berkarya.
Ini esensi pembelajaran itu bukan pasif.
Active learning adalah di mana murid dan guru bersama-sama sejajar melalui proses pembelajaran.
Oke, jadi mungkin bayangan dari kelas masa depan atau kelas yang mulai sekarang harus kita bangun itu seperti apa?
Jadi dari mungkin setting kursi, mejanya, atau bahkan mungkin tidak perlu ada papan tulis di depan dan lain sebagainya.
Itu dalam pemikiran Mas Nadiem itu seperti apa?
Sehingga peran dari guru itu sendiri dan lebih penting lagi apa-apa saja mata pelajaran istilahnya yang menjadi bagian dari substansif.
Saya senang Mbak Desi bilang mengenai mata pelajaran.
Karena ini kita berbicara ke depan ya.
Ini adalah mungkin visi Yang mulai dari sekarang kita mulai bergerak ke sana. yang harus sudah kita siapkan.
Tapi ini memang ke arah kayak 20 tahun ke depan.
Jadi kalau Mbak Desi tanya saya seperti apa idealnya.
Yang pertama adalah menarik mata pelajaran.
Arahnya sebenarnya di mana semua sekolah di sistem pendidikan yang baik ini sekarang mengarah ke sana adalah.
Kontennya itu.

Jadi mata pelajarannya malah yang bisa terus berubah.
Tapi cara penyampaian.
Itu fokusnya, pedagoginya itu bakal berubah.
Pedagogi mungkin ini kuncinya ya dari.
Pedagoginya itu bakal berubah.
Di mana bukan hanya satu arah antara si guru mengajar knowledge kepada anak.
Tapi anak itu bisa belajar dari.
Berbagai macam sumber difasilitasi oleh guru.
Anak bisa belajar dari anak yang lain.
Dalam diskusi kelompok.
Dan anak bisa belajar berkolaborasi dengan mengerjakan project-project secara kelompok.
Di mana guru itu akan memutari dan juga membantu satu persatu dengan coaching.
Jadinya bergerak dari arah yang lecturer menjadi coach.
Teknologi di bidang pendidikan.
Harus menjadi pembantu manusia.
Hanya tools ya, alat.
Tool untuk menjadikan kepala sekolah, guru, dan siswa.
Bisa meningkatkan kemampuan dia belajar.
Meningkatkan interaksi offline-nya.
Dari segi tools.
Ya atau alat yang bisa digunakan.
Kita kan ada digitalisasi sekolah.
Itu kan sudah bagian dari apa yang harus kita lakukan ya selama ini.
Ini bagaimana teknologi, khususnya teknologi digital itu bisa digunakan.
Apalagi kalau kita melihat kan sekolah sekolah di Indonesia.
Dari Sabang sampai Merauke begitu banyak jumlahnya, muridnya begitu.
Dan setiap daerah juga memiliki ya kapasitas kemampuan dari segi akses yang berbeda-beda.
Ini bagaimana bisa kita gunakan untuk menyatukan semua ini?
Dengan menggunakan terminologi digitalisasi sekolah.
Ada banyak interpretasi bahwa sekolah digital itu adalah.
Nah, itu sekolah sudah digitalized gitu ya.
Dan ada juga itu persepsi nomor satu.
Kita kasih aja mesin-mesin teknologi, akhirnya udah kelar gitu.
Tapi kenyataannya itu bukan cara yang baik gitu.
Banyak sekali contoh-contoh di dunia.
Banyak NGO-NGO memberikan tablet-tablet, memberikan laptop-laptop.
Tapi kalau nggak digunain, apa gunanya?
Kalau cara metodologi tidak.
Dan yang kedua adalah ada juga satu lagi.
Persepsi bahwa teknologi itu bisa menggantikan peran guru.
Di dalam kelas.
Dua-duanya persepsi ini menurut saya salah.
Saya dari bidang teknologi.
Jadi ini merupakan hal yang
Sebelum saya masuk ke dunia pendidikan.
Saya mengira itu bahkan semua teknologi itu bisa lah.
Untuk melakukan perbaikan.
Tapi di bidang pendidikan ini harus hati-hati.
Teknologi di bidang pendidikan harus menjadi pembantu manusia.
Tool untuk menjadikan kepala sekolah, guru, dan siswa.
Bisa meningkatkan kemampuan dia belajar.
Meningkatkan interaksi offline-nya.
Nah, itu yang penting.
Jadi pendidikan itu mau nggak mau pasti hybrid.
Nggak mungkin itu menggantikan gurunya.
Nggak mungkin menggantikan manusia.
Karena proses pembelajaran untuk anak muda.
Itu adalah pembelajaran itu bukan hanya kognitif.
Kita belajar, anak itu belajar terbaik.
Pada saat ada koneksi emosional.
Dan perasaan keamanan.
Secara psikologis anak itu merasa aman.
Dan itu tidak bisa terjadi melalui screen komputer.
Ini yang terjadi namanya mentor.
Kalau Mbak Desi ingat semua.
Guru-guru terbaiknya Mbak Desi.
Kalau ada ya.
Banyak orang nggak ada.
Tapi beberapa pasti ada.
Lalu guru yang benar-benar.
Nah, yang Mbak Desi belajar paling banyak dari dia.
Dan senang belajar.
Jadi membuat suatu pelajaran itu sesuatu yang menyenangkan.
Dan kita ingin lebih belajar.
Karena adanya guru ini.
Peran seorang mentor.
Untuk bisa memicu.
Rasa ingin tahu.
Itu sebenarnya kuncinya dari pembelajaran.
Jadinya nggak bisa dipisah.
Ini bukan opsi.
Dan sekolah yang bisa anak itu belajar.
Itu bukan opsi.
Sekolah harus menyenangkan.
Agar anak itu ingin belajar.
Dan ingin belajar seumur hidup.
Nah, ini makanya manusia perlu.
Jadi teknologi itu seperti apa?
Teknologi ada beberapa.
Peran yang penting.
Yang pertama adalah.
Mau guru itu sebagus apa pun.
Kalau dia harus mengerjakan beban-beban administratif.
Yang mengambil jam-jam daripada kerjaannya dia.
Itu tidak akan bisa dia berdampak kepada murid-muridnya.
Jadinya teknologi peran pertama adalah.
Mengurangi tugas-tugas yang bukan core-nya dia.
Jadinya dia bisa lebih banyak waktu.
Untuk menghandle siswa.
Untuk belajar dari guru-guru lain.
Sama juga buat kepala sekolah.
Teknologi itu harus mengurangi kerjaan-kerjaan.
Yang tidak berdampak kepada siswa.
Teknologi itu bisa sangat membantu guru-guru.
Untuk mengajar di level yang tepat.
Bayangkan satu guru ini ada 30 anak.
Di dalam kelasnya.
Tapi dengan teknologi.
Itu bisa mendapatkan data.
Sehingga teknologi itu bisa merekomendasikan kepada guru itu.
Eh, anak-anak Anda di kelas Anda.
Itu mungkin satu tahun ketinggalan.
Mari kita mulai di sini dulu.
Jadi lebih tailor made.
Agar dia mengajar at the right level.
Di level yang baik.
Pendidikan, pembelajaran itu sama aja kayak.
Kalau game itu terlalu mudah.
Kalau game itu terlalu sulit.
Pembelajaran itu sama mekanismenya.
Ada window di mana harus pas.
Sehingga anak itu tidak merasa.
Tidak merasa dia tidak bisa mengerti itu.
Tapi anak itu juga tertantang.
Sehingga dia mau terus.
Nah, ini kita suka salah di sistem pendidikan.
Karena semuanya yang untuk kelas 4 ya kayak gini.
Mau di Papua, Maluku, Jakarta sama aja.
Kelas 4 ya harus mengajar.
Ini seperti pabrik saja ya.
Kita mencetak harus begini.
bentuknya harus sama
Makanya teknologi lah yang bisa melepaskan kapabilitas guru itu.
Untuk mengajar di level yang tepat.
Peran teknologi adalah untuk membantu memastikan transparansi.
Dan juga relevansi penggunaan anggaran.
Ini merupakan hal yang sangat penting dari sistem pendidikan.
Kalau kita ingin memberikan fleksibilitas dan otonomi.
Misalnya untuk kepala sekolah untuk mengelola anggarannya.
Apalagi nanti BOS langsung diberikan kepada sekolah.
Harus ada monitoring dan juga accountability ya dalam penggunaannya.
Dan dari situlah kalau dengan teknologi.
Apalagi kalau semuanya nanti cashless.
Ini akan menjadi suatu hal yang sangat.
Dan memastikan bahwa hal-hal yang dibelikan yang di.
Yang dibelikan dan yang dibelanjakan.
Itu benar-benar berdampak kepada siswa.
Jadinya teknologi ini memberikan kita data yang tadinya nggak ada.
Dan fleksibilitas bagi guru.
Jadi menurut saya teknologi itu perannya membantu manusia.
Manusia di dalam sistem pendidikan.
Jadi itu arah kita.
Juga lebih sesuai dengan visi misi kita.
Menciptakan, melakukan transformasi ya.
Dari siswa itu sendiri.
Sehingga mereka memiliki lifelong learning.
Nah, ini kembali ke ujian nasional.
Karena ini biasanya selalu kita bicara tuh ujian nasional.
Dan ini yang membuat stres itu.
Baik orang tua maupun murid.
Nanti bentuk asesmennya.
Karena harus ada kan semacam assessmentnya.
Untuk melihat ini anak sudah sampai di mana.
Dibandingkan dengan teman teman yang lain.
Dan kualitas sekolahnya juga itu seperti sudah mencapai apa?
Dibandingkan dengan sekolah sekolah lain.
Karena ukuran ukuran ini penting.
Bagaimana? Jadi assessmentnya persis apa apa saja yang di assessment.
Tapi juga bagaimana mengakses suatu sekolah.
Bila berhasil untuk mendidik siswa siswanya itu sesuai dengan yang diinginkan.
Nah, di dalam assessment itu sebenarnya ada tiga level assessment.
Dan ini sebenarnya sudah dicanangkan di dalam undang-undang.
Sisdiknas.
Jadi sebenarnya apa yang kita lakukan tuh hanya mengembalikan kepada apa yang undang-undang sudah bilang.
Dan sebenarnya undang-undang itu sudah tepat.
Yang menilai anak.
Karena memang yang kenal itu anak.
Ya guru gitu.
Dan yang menentukan tes kelulusan berdasarkan standar nasional pencapaian.
Yaitu standar nasional kita.
Itu adalah sekolah.
Kenapa itu dilakukan seperti itu?
Untuk bisa menilai anak itu ada berbagai macam tes yang harus dilakukan yang bukan pilihan ganda.
Sebenarnya cara yang terbaik.
Melihat presentasi kemampuannya.
Itu kan nggak bisa melalui pilihan ganda.
Makanya itu sebenarnya kita berikan haknya kepada sekolah untuk melakukan yang tadinya USBN.
Jadi ujian sekolah.
Kalau itu sekolah tidak siap.
Dia mau menggunakan misalnya tes atau soal-soal dari dinas.
Atau yang lain.
Itu terserah mereka.
Mereka boleh tidak berubah kalau tidak mau.
Sekarang ini bagi yang sudah lebih maju.
Dan punya kepala sekolah sama guru-guru yang sudah penggerak.
Mereka itu harus dipaksakan suatu standar di dalam daerah mereka.
Padahal mereka sudah punya standar yang lebih baik.
Nah, itu yang saya tidak bisa terima.
Saya tidak bisa menerima bahwa kalau sekolah ingin maju.
Dia ingin mendapat inspirasi dari best practice di luar negeri.
Dia lihat sekolah-sekolah swasta yang terbaik.
Dia mau berubah.
Karena ujian kelulusannya ditentukan oleh dinas atau pemerintah.
Itu bukan namanya Merdeka Belajar.
Jadi otonomi lebih banyak diberikan kepada sekolah.
Nah, tapi kan nanti masalahnya bagaimana kita mengukur secara nasional.
Biasanya kalau ujian kan ada yang lulus, ada yang tidak lulus.
Nah, ini mungkin.
Kelulusan dan penilaian siswa harus hanya di sekolah.
Nggak bisa pemerintah masuk ke situ, dinas masuk ke situ.
Menentukan anak itu patut lulus apa tidak.
Seberapa jauhnya gapnya.
Tapi yang pemerintah sama dinas.
Dinas itu jadi dinas maupun pemerintah pusat Kemendikbud, saya bilang pemerintah ya.
Ini satu grup pemerintah.
Kami kewajibannya adalah untuk mengakses sistem pendidikannya.
Itulah makanya UN tadinya itu dimaksudkan untuk melakukan itu.
Menguji, melihat di mana level sekolah ini.
Itu yang bisa dilakukan secara nasional.
Ini sekarang diganti menjadi assessment kompetensi.
Jadi assessment kompetensi itu bukan rapor untuk siswanya.
Asesmen kompetensi adalah salah satu rapor untuk sekolahnya.
Agar sekolahnya bisa mengetahui saya di mana sekarang.
Di bagian kemampuan bernalar anak-anak saya kira-kira seperti apa.
Dan ada survei karakter yang mengetes lebih secara holistik.
Dan secara lebih jangka panjang ya.
Dari tahun ke tahun ya kemajuan.
Strategi ke depan.
Seperti apa untuk meningkatkan kompetensi guru ini menjadi seorang fasilitator, seorang mentor, seorang yang bisa mengakses anak didiknya.
Jadi apa indikator-indikator bahwa pendidikan atau kualitas pendidikan di suatu sekolah itu
Apakah ada indikator misalnya kompetensi levelnya sudah demikian?
Mungkin critical thinkingnya sudah capai.
Itu semua kan harus ada indikator indikator.
Itu penting sekali untuk.
Jadi assessment kompetensi adalah salah satu indikator.
Itu indikator sangat penting.
Untuk mengetahui sekolah ini di level mana.
Jadinya seperti PISA tapi untuk sekolah.
Masing-masing sekolah semua diambil gitu.
Dan itu.
Itu satu poin yang penting.
Kedua adalah kan bukan hanya numerasi dan literasi.
Tadi ada survei karakter.
Di survei karakter itu bukan kayak angka ujian.
Jadinya kita menanyakan kualitatif dan nanti kita ukur secara kuantitatif.
Mengenai keamanan psikologi.
Apakah anak itu mendapat kekerasan atau pelecehan?
Atau dia merasa aman di sekolah apa tidak.
Apakah dia dipaksakan dengan ideologi yang bertentangan dengan Pancasila?
Apakah dia itu merasa terdukung?
Oleh situasi komunitas di dalam sekolah maupun di luar sekolah.
Hal-hal seperti ini akan juga memastikan bahwa kita bisa melihat apa yang terjadi di dalam dinding dinding sekolah kita.
Seperti apa budaya di dalam sekolah itu.
Di dalam kelas, apakah guru saya sering menanyakan saya pertanyaan?
Apakah saya boleh menanyakan pertanyaan?
Hal-hal seperti ini adalah yang sifatnya adalah kita mengecek kultur atau budaya pembelajaran dan inovasi itu ada nggak?
Etika, moralitas, karakter. Nah,
Ini kan pendidikan, pendidikan itu holistik.
Bukan cuman kita jago beranalisa doang.
Kita memang membentuk manusia.
Kira-kira itu bagaimana?
Karena kuncinya dari semua ini adalah guru.
Guru bukan lagi sebagai seorang yang berdiri di depan dengan papan tulis.
Ini yang benar, ini yang salah.
Tapi dia harus siap dikritik.
Harus siap ditanya.
Mungkin harus siap menghadapi siswanya.
Mungkin jauh lebih paham, lebih tahu dengan teknologi dan lain sebagainya.
Mungkin jauh lebih adaptable terhadap perkembangan sekarang.
Ini strategi ke depan.
Seperti apa untuk meningkatkan kompetensi guru ini menjadi seorang fasilitator, seorang mentor, seorang yang bisa mengakses anak didiknya?
Untuk detailnya secara kebijakan maupun secara teknis programnya itu belum siap.
Itu mungkin episode berapa ya?
Mungkin ya, mungkin di atas episode.
56 lah. Paling tidak lebih ke visinya. Ya.
Saya bisa sharing sedikit mengenai prinsipnya.
Pertama adalah saya percaya bahwa di dalam setiap sekolah ada minimal satu atau mungkin dua guru.
Yang benar-benar peduli, satu, peduli kepada muridnya.
Artinya dia menjadi guru untuk benar-benar mencerahkan siswanya.
Saya percaya di setiap sekolah minimal satu guru ada.
Kedua adalah saya percaya bahwa kita bisa menciptakan guru-guru baru yang baik.
Kalau seleksi prosesnya itu baik.
Jadi ada dua strategi.
Strategi pertama adalah bagi si guru-guru penggerak yang sekarang kita nggak tahu ini mereka siapa.
Biasanya itu mereka frustrasi di sekolahnya sendiri.
Mereka ingin coba-coba hal yang lain tapi nggak bisa. Beban
Administrasi kegedean, apa kebanyakan, suka dimarahin kepala sekolahnya dan lain-lain.
Jadi ini guru-guru ini harus kita cari.
Harus kita pastikan pertama kesejahteraan mereka baik.
Harus segera diangkat menjadi posisi-posisi kepemimpinan.
Itu penting sekali.
Bagaimana caranya adalah melakukan suatu career path di dalam guru.
Yang bukan berdasarkan cuma jumlah tahun bekerja.
Tapi berdasarkan kompetensi.
Dan juga kesempatan untuk terus menerus belajar.
Karena guru juga harus terus menerus.
Nah, ini bagaimana kita mengidentifikasi ini.
Kepala-kepala sekolah penggerak.
Pengawas-pengawas penggerak ini.
Dan memberikan mereka otonomi.
Memberikan mereka authority.
Dan memberikan mereka sumber daya.
Untuk bisa melakukan perubahan itu.
Nah, itu kira-kira strategi seperti itu.
Untuk yang sudah ada di sistem.
Untuk yang belum di sistem.
Kita harus ada regenerasi.
Regenerasi di mana harus ada pasukan baru.
Yang punya mindset berbeda.
Yang punya growth mindset.
Di mana dia pertama yang terpenting itu sebenarnya bukan kompetensi, Mbak Desi.
Ini saya kaget juga waktu saya pertama kali baca semua researchnya dan lain-lain.
Yang pertama terpenting adalah alasan kenapa dia mau menjadi guru.
Di situ ada aspek idealismenya juga.
Karena guru di level apa pun kompetensi.
Kalau batinnya dia sudah jelas arahnya.
Kalau misinya dia adalah untuk mencerahkan siswa.
Dia akan secara otomatis mencari ilmu.
Dan mencari kompetensi.
Jadi kalau diberikan sedikit saja ilmu, dia akan makan itu ilmu.
Kita kasih banyak ilmu, dia akan makan banyak ilmu.
Jadinya di tahap seleksi ini.
Dan ini tidak mudah mengidentifikasi purpose.
Atau alasan kenapa dia mau menjadi guru.
Jadi ini yang benar-benar fokus kepada guru-guru baru itu harus di situ.
Nah, untuk yang guru-guru yang sudah ada di sistem.
Yang terbaik itu yang harus benar-benar diangkat dan diberdayakan.
Dan ditransformasi mungkin mindsetnya.
Skillsnya juga harus ditambah ya.
Ini menarik sekali karena ini juga sangat berkaitan dengan bagaimana kita sebagai masyarakat di Indonesia memandang profesi guru.
Biasanya itu bukan profesi yang kalau orang tua anak jadi guru.
Ya harus biasanya jadi pengusaha dan lain sebagainya.
Pilihan guru itu seolah olah bukan sesuatu yang menjanjikan lah dari segi kesejahteraannya.
Sementara di negara-negara yang paling sukses.
Contoh yang selalu menang dalam pizza itu seperti Finlandia atau negara Skandinavia.
Itu guru itu di jajaran atas dari segi profesinya.
Mereka orang-orang yang S2, terampil dan sudah orang-orang yang bisa dipercaya.
Ini saya menitipkan anak untuk di bawah apa itu pendidikan yang betul-betul bisa mengangkat.
Jadi ada apresiasi dan kecintaan terhadap profesi ini.
Sesuai dengan purpose itu ya.
Ini mungkin harus diubah.
Karena kita selalu kalau bicara guru itu ada guru honorer yang terus.
Guru yang gajinya tidak cukup harus bekerja dua tiga pekerjaan yang lain dan lain sebagainya.
Mungkin harus ada diubah.
Sangat harus ada perubahan.
Dan kita lihat di sistem-sistem pendidikan yang terbaik.
Itu kriterianya sebenarnya bukan uang.
Uang itu dan gaji itu sebenarnya bukan suatu hal yang terpenting bagi gue.
Mereka sangat tinggi.
Dan apa yang membuat status suatu profesi tinggi?
Sama aja di semua bidang.
Punya otonomi dari profesinya.
Profesinya yang bisa menentukan standar-standarnya.
Bukan pemerintahan yang menentukan.
Dipercayai, jadi berarti ada trust.
Contoh adalah dokter.
Dokter itu bisa mencapai suatu status yang sangat elit.
Karena memang dikelola dan di-manage oleh standar-standar profesinya sendiri.
Itu namanya otonomi.
Ini namanya esensi Merdeka Belajar adalah.
Kita harus memerdekakan profesi guru ini untuk mereka yang terbaik bisa menentukan standarnya.
Dan memilih kader-kader.
Orang-orang terbaik harusnya menjadi guru.
Dan mereka yang harusnya mengevaluasi.
Guru-guru terbaik lah yang harus mengevaluasi guru-guru yang berikutnya yang mau naik.
Nah, itu kuncinya.
Sama kan. Aneh kan di semua profesi ini seperti itu.
Tapi kenapa di guru itu tidak tiba-tiba jadi administratif gitu.
Pada saat dia masuk ke dalam sekolah.
Seberapa besar otonomi dia untuk banyak tanya, banyak coba, banyak karya.
Gurunya, bukan siswanya.
Dia bisa fleksibel apa mencoba hal-hal baru.
Karena itu menjadi bagian dari kepuasan kerja dia.
Manusia itu bukan manusia secara psikologis kita bukan hanya bahagia karena uang.
Kita bahagia kalau kita punya kemerdekaan di dalam profesi kita untuk menjadi lebih baik.
Untuk belajar dan mencoba. Sense of purpose. Sense of ownership.
Dan purpose. Dan itu yang.
Sekolah itu nggak bisa di sistem-sistem yang lain.
Banyak sekali sistem pemerintahan yang mencoba melakukan ini dengan uang.
Misalnya kayak pemerintahan-pemerintahan di mana.
Oh ya, kita akan membayar untuk insentif ini, untuk itu.
Lalu tiba-tiba semua orang akan berubah mindsetnya.
Karena ada insentif uang.
Itu sama sekali tidak benar di pendidikan.
Yang terpenting adalah perubahan budaya.
Dan perubahan budaya hanya bisa dilakukan kalau sudah ada critical mass atau cukup banyak.
Guru penggerak dan regenerasi guru.
Dari yang muda-muda dan juga guru-guru yang sudah ada sekarang.
Penggerak itu dibebaskan.
Dan mereka harus menjadi pemimpin-pemimpin.
Nah, itu kuncinya.
Dan ada kebanggaan terhadap profesi itu sendiri.
Jadi ada apresiasi, status mereka ditingkatkan.
Mereka bisa berkontribusi terhadap kurikulum.
Mereka bisa berkontribusi mengajar guru-guru lain.
Di semua sistem pendidikan yang terbaik.
Guru itu nggak pernah bekerja sendiri.
Guru itu bukan olahraga individu.
Guru itu di pendidikan, sistem pendidikan misalnya di Finland, di Singapura.
Itu adalah olahraga tim.
Guru itu setiap hari atau setiap minggu berkumpul memikirkan bagaimana strategi mereka.
Walaupun beda-beda mata pelajarannya.
Mereka memikirkan, oh ini anak ketinggalan.
Ayo kita pikirkan gimana caranya kita membantu anak ini.
Oh, kayaknya tadi mereka saling datang ke kelas masing-masing loh.
Saling mengobservasi dan memberikan umpal balik.
Jadi tolong datang ke kelas saya, saya datang ke kelas Anda.
Saya kasih tahu, iya tadi kayaknya itu nggak kurang efektif, itu lebih efektif.
Itu namanya kolaboratif, inovatif culture atau budaya pembelajaran.
Keinginan harapan saya adalah di depan kurikulum itu supermarket.
Di mana guru-guru itu datang belanja untuk bahan-bahan pokoknya.
Lalu dia yang memasak makanan yang cocok untuk muridnya dia.
Kurikulum. Nah, kalau kita lihat ya sekarang dengan pekerjaan masa depan ya.
Idealnya kan kita menciptakan manusia manusia yang bisa memberikan kontribusi ya.
Apa pun bidangnya, apa pun industrinya.
Nah, kita ketahui dengan era AI, robotic automation itu banyak sekali mungkin pekerjaan-pekerjaan yang selama ini dilakukan oleh manusia.
Apalagi yang bisa diulang ulang itu pasti akan digantikan karena demi efisiensi teknologi semakin mudah dan semakin murah.
Berarti kan harus ada perubahan dalam kurikulum.
Apa yang diajarkan? Mungkin yang menjadi basic kalau memang membaca, berhitung itu merupakan basicnya.
Tapi sekarang mungkin paham teknologi, harus bisa coding, harus bisa programming, harus memahami teknologi itu sebagai alat.
Ini kan yang harus, ini bagaimana ini? Mungkin.
Depan?
Jadi banyak sekali orang-orang dewasa selalu membilang kepada saya, iya Mas Menteri, kayaknya anak-anak kita harus paham digital gitu.
Saya selalu bilang, anak-anak itu nggak harus diajarin digital.
Anda yang harus diajari digital.
Anak-anak itu tidak harus diajarin.
mereka satu dua tahun sudah umur langsung swat
Aja bayi umur 2 tahun udah bisa mengerti mekanisme YouTube secara sangat.
Iya, dan tidak ada yang mengajarkan ya mereka.
Jadi cara menggunakan teknologi, yaitu teknologi digital itu anak-anak secara intuitif akan belajar sendiri.
Itu nggak harus diajarin.
Dari segi teknisnya ya.
Yang perlu sekali adalah kemampuan dia menginterpretasi informasi yang dia dapatkan melalui interaksi dengan teknologi.
Dengan semua konten yang sekarang informasi ini overload kan banyak sekali.
Bagaimana dia memproses informasi itu.
Bagaimana dia menggunakan informasi itu untuk kemauan.
Kemauan dia atau keinginan dia untuk pembelajaran dia.
Dan bagaimana dia bisa berinteraksi dengan manusia-manusia lain untuk mencapai suatu goal atau untuk memecahkan suatu permasalahan.
Jadi tadi yang Mbak Desi bilang itu semuanya tepat.
Kreativitas itu adalah kemampuan untuk melihat suatu masalah dari berbagai macam sisi.
Sehingga dia bisa melihat cara-cara baru.
Yang tadinya belum ada untuk memecahkan masalah itu.
Gak ada yang namanya di masa depan individu.
Gak ada tuh kerja namanya individu.
Betul. Mbak Desi sama saya kita kerja sebagai pemimpin.
Tapi kenyataannya banyak orang mengira kita ini kayak individual sport.
Tapi tidak benar.
Mbak Desi punya tim yang luar biasa.
Saya punya tim yang luar biasa.
Bahkan di olahraga individu pun.
Itu semuanya team sport.
Jadi bagaimana kita bisa membangun skill-skill kolaboratif yang sangat efektif.
Agar masyarakat masa depan kita ini bisa terus bekerja sama.
Gotong royong untuk di perusahaan, di misi sosial, di apa pun.
Di rumah tangga.
Sekarang kita balik kepada kurikulum.
Di mana di semua skill ini atau masa depan kita menghafal itu penting?
Profesi apa di saat ini di dunia ke depan maupun sekarang di mana menghafal itu penting.
Di mana profesi masa depan kita, di mana nurutin instruksi saja itu penting.
Itu udah akan gak relevan sangat cepat.
Kita harus bisa berpikir secara mandiri.
Dan ini bukan hanya, banyak orang mengira iya Mas Menteri itu hanya sebenarnya tugas-tugas yang sifatnya untuk ekonomi menengah ke atas.
Itu salah total.
Kemampuan berpikir kritis dan memecahkan masalah dari kuli bangunan sampai pembantu rumah tangga sampai CEO perusahaan itu semuanya luar biasa pentingnya.
Jadi ini ada miskonsepsi bahwa kayak ada segregasi untuk yang tingkat ekonominya rendah itu tidak penting skill-skill itu.
Untuk yang tingkat ekonomi tingginya itu malah yang relevan.
Itu salah total.
Di semua level pekerjaan.
Di mana semua orang kan harus kerja.
Untuk bisa bekerja sama.
Untuk bisa berkolaborasi.
Untuk bisa belajar suatu ilmu yang baru.
Itu di semua tahap ekonomi itu sangat penting.
Jadi balik ke kurikulum.
Seperti yang saya bilang, saya belum bisa memetakan apa kebijakannya.
Tapi kira-kira prinsip arahnya, visinya ya.
Yang kita mau, harapan saya 20 tahun ke depan itu kurikulum itu sekarang itu adalah suatu set menu.
Kita semua datang.
Dapat makanan sudah teratur semuanya sama.
Guru itu menyajikan apa adanya kepada guru-guru.
Keinginan harapan saya adalah di depan kurikulum itu supermarket.
Di mana guru-guru itu datang belanja untuk bahan-bahan pokoknya.
Lalu dia yang memasak.
Makanan yang cocok untuk muridnya dia.
Murid di kabupaten tertentu, murid di Papua, di NTT, di Sulawesi, di Jawa Tengah.
Itu semuanya berbeda-beda.
Dia suka masakan berbeda-beda.
Dan kalau masakannya dia tidak suka.
Ya nggak bakal gizi itu terserap.
Pendidikan tuh nggak ada bedanya.
Guru-guru itu harus melalui proses belajar masak.
Untuk dia benar-benar bisa memberikan gizi yang baik untuk siswanya.
Itu juga mendapatkan feedback dari siswanya.
Apa makanan kesukaan mereka.
Sehingga bisa menciptakan makanan yang bermanfaat ya.
Harapannya adalah kurikulum itu menjadi kayak supermarket.
Jadi bukan one menu for all.
Suatu framework, suatu bagian menu pilihan.
Di mana guru-guru itu semua dari mana-mana.
Dan yang lebih bagus lagi, bisa juga guru-guru ikut menyediakan bahan-bahan pokoknya.
Kadang-kadang mereka juga, oh ini ada buah baru.
Eh, ini ada.
Atau menciptakan bahan pokoknya itu.
Jadi ini berarti ya mau tidak mau harus ada pemahaman terhadap di mana wilayah mereka berada.
Makanya aspek kebudayaan ini kan bagian dari pendidikan itu sendiri ya.
Setiap daerah itu memiliki karakter masing-masing.
Dan juga kebutuhan yang berbeda-beda.
Dari yang 500 triliun itu yang di Kementerian Pendidikan Kebudayaan.
Yang sekarang walaupun sudah digabung dengan pendidikan tinggi.
Itu hanya sekitar 70 triliun.
Hanya sekitar 70 triliun.
Dan dari 70 triliun itu lebih dari setengahnya itu adalah dana-dana bantuan.
Kembali ke karena edukasi, terus terang pendidikan Indonesia kan mahal.
Kan ini adalah salah satu yang ya kendala juga ya, mahal dari berbagai macam aspek.
Nah, dengan anggaran yang cukup besar dimiliki oleh Mas Nadiem ya.
Itu adalah anggaran pemerintah pusat.
Mayoritas dari itu langsung ditransfer ke daerah.
Dan sisanya dibagi-bagi di berbagai macam kementerian.
Jadi ya dari yang 500 triliun itu yang di Kementerian Pendidikan Kebudayaan yang sekarang walaupun sudah digabung dengan pendidikan tinggi.
Itu hanya sekitar 70 triliun.
Hanya sekitar 70 triliun.
Dan dari 70 triliun itu lebih dari setengahnya itu adalah dana-dana bantuan seperti KIP, kuliah.
Jadi bukan program.
Tapi kayak dana bantuan sosial.
Pendidikan. Jadi sebenarnya.
Dana benernya program itu lebih mendekati.
Dan bos sendiri kan.
Bos langsung dari Kementerian Keuangan.
Bagian dari DAK.
Dengan dana yang ada di bawah.
Mas Nadiem sendiri, kira-kira ada.
Perubahan dalam fokus.
Ataupun alokasi atau.
Akan digunakan seperti apa?
Mewujudkan ini visi misi seperti ini?
Cara kita menggunakan.
Anggaran itu akan.
Sangat penting. Tapi karena anggarannya.
Itu sebenarnya realitanya itu.
Yang lebih penting lagi adalah kebijakannya.
Sebenarnya. Karena itu yang
Sudah langsung ke daerah.
Jadinya bagaimana kita
Dinas dan kepada.
Sekolah-sekolah masing-masing. Itu dampaknya.
Jauh lebih besar daripada dana yang di.
Diatur oleh pusat.
Tapi dana yang diatur oleh pusat harus.
Benar-benar fokus kepada.
Jadi selama ini banyak.
Selalu sarana, prasarana.
Selalu mikirnya seperti itu. Kita akan.
Fokuskan anggaran kita.
Dua hal, satu kepada revitalisasi.
Manusianya. Jadi pelatihan dan
Upgrading daripada manusianya.
Dan yang kedua adalah untuk benar-benar.
Grup-grup masyarakat yang selama ini.
Sudah bergerak. Jadi NGO-NGO.
Penggerak dan perusahaan teknologi.
Penggerak misalnya di bidang pendidikan.
Dan lain-lain untuk kita.
Kroyok masalah ini bersama.
Karena Kementerian Pendidikan Kebudayaan.
Percaya bahwa solusinya itu tidak ada.
Hanya di kementerian.
Kementerian itu hanya satu pemain.
Ini memang harus holistik, mau tidak mau harus.
Kolaborasi antar.
Mbak Desi. Topi pertama adalah
Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Topik kedua yang lebih penting adalah.
Gerakan Merdeka Belajar.
Dan itu adalah.
Saya jadi koordinator lah, bukan pemimpin.
Saya jadi koordinator bagaimana.
Masyarakat semua harus gotong royong untuk.
Membenahi proses pendidikan kita.
Jadi ini terobosannya.
Dari segi implementasinya.
Kan mau tidak, ya ini baru 100 hari ya.
Dari semua pihak, baik dari
Murid, guru, sekolah.
Kementerian yang lain dan.
Implementasinya apakah akan
Dimulai dengan mungkin.
Bagaimana ini? Karena kan.
Suatu gerakan harus ada contoh.
Di tempat tempat lain.
Harapan saya tuh di 5 tahun ke depan.
Di akhir 5 tahun itu.
Harapan saya ada.
Di mana mereka itu sudah melakukan.
Transformasi secara budaya pembelajaran.
Dan inovasi. Dan.
Mereka lah akan yang menjadi.
Dan mengadopsi sekolah-sekolah sekeliling dia.
Mereka yang nanti jagain adik-adik.
Sekolahnya mereka dan lain-lain.
Yang akan menciptakan critical mass itu.
Kan 5 tahun ini hanya.
Setupnya doang gitu.
Susah sekali dalam 5 tahun kita.
Dari sistem ini.
Menjadi tolak ukur, menjadi.
Panutan gitu. Jadi.
Mungkin scope dan targetnya seperti itu.
Jadi persis seperti yang dibilang Mbak Desi.
Contoh itu sangat penting untuk.
Menginspirasi yang lainnya.
Nah, sampai sekarang.
Yang kami dari persepsi masyarakat.
Menanya yang nggak pernah masuk media itu.
Sebenarnya guru-guru kepala sekolah.
Siswa, siswa nggak pernah.
Sangat positif, sangat luar biasa positif.
Orang tua dan lain-lain. Tapi mereka
Nggak pernah masuk TV, nggak pernah masuk.
Artikel aneh karena mereka sebenarnya.
End usernya. Jadi waktu misalnya ada.
Policy BOS itu banyak kepala sekolah.
Luar biasa senangnya, tapi nggak ada satupun yang
Mungkin kita nanti juga harus.
Buat seri ya mengenai keberhasilan.
Keberhasilan akibat terobosan ini.
Dan banyak sekali yang.
Positif, tentunya pasti ada.
Resistensi dalam semua perubahan.
Kalau tidak ada resistensi dalam suatu perubahan.
Itu artinya perubahan itu belum cukup drastis.
Jadi itu memang suatu kriteria.
Harus ada sedikit resistensi untuk kita.
Mengetahui bahwa apa yang kita lakukan itu.
Mulai berhasil. Karena dari
Dari resistensi itu baru terjadilah.
Perbincangan dan diskusi.
Sebelum ini kan.
Perdebatannya juga nggak terlalu.
Intens gitu. Dan sekarang di masyarakat.
Menjadi suatu hal yang benar-benar.
Masyarakat beropini, berdebat.
Dan itu yang terpenting. Merdeka belajar itu.
Maksudnya. Kita merdeka berpikir.
Untuk menentukan kita mau ke mana arahnya.
Sama-sama gitu. Bukan top down.
Tapi semuanya, bottom up, top down.
Semua masyarakat terlibat.
Kalau dari dukungan.
Atau lembaga lembaga lain ini bagaimana?
Selama ini ada feedback?
Luar biasa dukungan. Ikut semangat.
Pak Presiden ini.
Atau kolaborasi antara menteri-menterinya.
Jadi contoh kemarin waktu kita mengeluarkan.
Kebijakan dana BOS.
Kebijakan tiga kementerian.
Mendagri sama Menkeu.
Dan Mendikbud sama-sama.
Semua permennya ada yang sendiri-sendiri.
Surat edaran sudah siap.
Dan kita bertiga sama-sama mengumumkan.
Kebijakan BOS tersebut.
Jadinya kerjasama di Kementerian.
Kabinet Indonesia Maju ini.
Surprise dan senang waktu mengetahui.
Bahwa sebenarnya Pak Presiden ini.
Kerjasama dengan cara yang baik gitu.
Luar biasa presiden kita.
Saya luar biasa.
Waktu pertama masuk.
Saya kaget karena nggak ada di.
Kabinet kita yang kerjanya lebih keras dari Pak Presiden.
Itu nggak berhenti kerja.
Dan itu luar biasa menjadi inspirasi buat kita semua.
Tapi itu satu, harus semua gotong royong.
Di dalam Kabinet Indonesia Maju.
Jadi ya support dari situ, bahkan support.
Dari pihak lain, misalnya DPR pun.
Karena ini bidangnya pendidikan ya.
Kalau pendidikan itu kayak semua itu pemilik.
Karena semua orang punya anak.
Semua orang pernah masuk sekolah.
Jadi semua punya opini dan
Sebenarnya fundamental, ini substansial.
Ini sesuatu yang bisa membuat kita itu berhasil.
Atau tidak berhasil itu adalah kualitas pendidikannya.
Kompetitif atau tidak kompetitif.
Berasal dari pendidikan.
Ya, fondasi yang harus.
Dari sekarang ditanamkan, tapi.
Hasilnya ya memang butuh.
Waktu, tapi mudah-mudahan.
Nanti kita bisa menciptakan.
Siswa yang memang sesuai dengan.
Kebutuhan kita di masa depan ya.
Bisa bekerja sama, berkolaborasi.
Dan juga memiliki.
Yang disesuaikan untuk.
Ya, kita bersatu.
Sebagai negara, tapi juga sebagai bagian.
Dari dunia yang semakin.
Itu sendiri. Nadiem.
Terima kasih banyak ya.
Insightnya itu luar biasa.
Dan kita juga banyak harapan ya di.
Bahu Anda bahwa akan.
Terjadi terobosan yang.
Luar biasa sehingga Indonesia juga bisa.
Ke level berikutnya.
Yang siap untuk industri 4.
Kali ini. Semoga ya tentu saja.
Saya rasa perbincangan ini.
Dan Anda juga bisa saksikan.
Dan juga di.
Kanal YouTube Insight with Desi Anwar.
Sampai jumpa dan.